Berikutnya lagi masih di mata pelajaran Bahasa Indonesia.
Belajar jarak jauh dari radio, kenapa tidak?
Walau kesannya ketinggalan zaman.
Mendengar informasi pelajaran dari siaran radio.
Ternyata tidak kalah efektif dengan belajar online.
Alias menggunakan internet.
Alasannya, gelombang radio dapat menjangkau wilayah.
Yang tidak memiliki akses internet.
Selain itu, kualitas siarannya cenderung stabil.
Zona Amelia Indriani, siswi sekolah menengah pertama.
Barat, Magetan, Jawa Timur ini.
Mengaku senang menjalani pembelajaran jarak jauh lewat radio.
Selain mudah mendengarkan guru sekolah.
Yang membacakan materi pelajaran dari studio.
Amel juga terhibur.
Karena sesekali guru memutar musik saat istirahat. Hal bahan atau kegiatan
Dalam melakukan kegiatan. Mendengarkan radio.
Terus nanti kalau ada tugas gimana?
Biasanya lewat classroom.
Rasa jenuh nggak dibanding dengan belajar tatap muka biasa?
Iya, ada. Karena nggak bisa berkumpul sama teman.
Tiap pelajaran diselingin lagu.
Dari sekolah sana.
Jadi nggak ada kesulitan ya.
Waktu memahami pembelajaran.
Bagi orang tua murid,
Dinilai sangat membantu karena tidak perlu membeli pulsa.
Masih 10.
bagaimana cara membeli pulsa
Terbantunya karena kuota.
Kuota kan belinya sama uang.
Sama radio kan nggak beli kuota, akhirnya irit uang.
Apalagi pandemi kayak gini, ekonomi susah cari uang.
Sangat membantu banget radio itu.
Sarmun, Kepala SMP Negeri 02 Barat menuturkan,
Belajar jarak jauh melalui radio sudah ia lakukan selama pandemi COVID-19.
Karena banyak siswa yang belum memiliki telepon pintar.
Ketika anak-anak dulu kesulitan paket data.
Terus HP ada yang tidak punya, bahkan HP-nya nggak support.
Nah, kita bisa pakai HP jadul.
Bukan Android itu bisa, ada radionya.
Dengan demikian, nanti anak-anak mendengarkan dari rumah.
Selain hemat, suara yang dihasilkan dari radio cukup jernih.
Meskipun tempat tinggal siswa jauh dari sekolah.
Meski begitu, belajar dari radio memiliki satu kekurangan.
Karena komunikasi antara guru dan murid cenderung hanya satu arah.
Sehingga siswa yang belum memahami pelajaran.
Tidak bisa langsung bertanya atau meminta guru mengulang materi.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.